Kini prosesi khusus pergantian tim jaga pasukan pengamanan presiden atau Paspampres.
Lengkap dengan sejumlah atraksi khasnya dapat Anda lihat dari dekat.
Produser lapangan Maria Sarjana akan menunjukkannya kepada Anda.
Yang Anda lihat di belakang saya ini adalah barisan dari pasukan pengamanan presiden.
Republik Indonesia bersama keluarganya yang sedang melakukan pergantian.
Serah terima penjagaan dari penjaga lama kepada penjaga baru.
Dan hal ini dilakukan di depan Istana Merdeka, Jakarta.
Ini nantinya bisa Anda lihat dengan secara langsung pada setiap bulan, pada setiap minggu kedua.
Kita punya proses itu, namun belum kita kemas dengan baik selama ini.
Kita tunjukkan kepada masyarakat bahwa kita punya serah terima jaga istana.
Yang dilakukan setiap bulan minggu kedua.
Kebetulan minggu kedua kali ini pas hari Minggu.
Karena kalau hari biasa kita akan menutup lalu lintas.
Kita harapkan bisa dinikmati masyarakat, terutama pada saat hari Minggu.
Dan pasukan pengamanan presiden sendiri adalah terdiri dari pasukan-pasukan khusus.
Di Tentara Nasional Indonesia.
Ada Marinir, ada Kopassus bersama dengan pasukan-pasukan khusus lain.
Yang memang sengaja dibentuk untuk melakukan pengamanan terhadap Presiden Republik Indonesia.
Dan pada tanggal 3 Januari 1946 menjadi hari bakti bagi Paspampres.
Anda bisa melihat di sini, tidak hanya dilihat dari jauh.
Namun saat ini Anda juga bisa melihat dari dekat.
Bahkan nanti juga ada sesi foto bersama yang bisa Anda lakukan.
Dengan para penjaga baru bagi Presiden Republik Indonesia.
Sempet juga kan karena sebelumnya nggak bisa ngeliat Paspampres dari deket.
Mereka terkesan kaku sebelumnya kan, sekarang udah enggak sih.
Maria Sarjana, Jakarta.